Penggunaan obat ivermectin untuk penderita COVID-19 menjadi perbincangan.
Kepala Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM Penny Lukito memastikan.
Ivermectin merupakan obat cacing.
Penny menegaskan penggunaan obat ivermectin kepada pasien COVID-19.
Harus melalui uji klinis para ahli.
Senada dengan Kepala BPOM,
Pakar biologi molekuler Universitas Yarsi Ahmad Rusdan Utomo.
Turut mengomentari pemakaian obat cacing ivermectin untuk penderita COVID-19.
Ivermectin memiliki daya absorbing atau serap yang lemah.
Karena didesain untuk memperlambat.
Menghambat pertumbuhan cacing di pencernaan.
Sehingga obat ini tidak biasa diberikan pada parasit yang ada di luar pencernaan.
Dosen biologi molekuler ini menegaskan,
Perlu dipastikan penggunaan dosis serta uji klinis.
Dengan menggunakan sampel yang lebih banyak.
Ini sebetulnya ada potensi manfaat saya lihat.
Karena apa namanya, beberapa testimoni juga mengatakan seperti itu.
Tapi untuk mengklarifikasi bahwa manfaat itu betul-betul
Atau memang karena ada faktor lain.
Jadi ini yang mudah-mudahan bisa diklarifikasi.
Dan saya sih mendorong supaya sebelum dijadikan standar terapi,
Sebelum dijadikan standar pengobatan.
Terutama untuk pasien dengan gejala berat.
Sebelumnya saat berkunjung ke Indofarma pada Senin siang.
Menteri BUMN Erick Thohir menyatakan.
Ivermectin bisa mengantisipasi dan menurunkan tingkat penularan.
Ivermectin digunakan untuk terapi ringan dan sedang.
Ivermectin ini dianggap dalam terapi-terapi ini cukup baik.
Karena ada beberapa jurnal kesehatan.
Sudah mengikhtiarkan daripada hasilnya.
Dan tentu ini kita sedang melakukan uji stabilitas kemarin.
Karena itu obat ivermectin yang diproduksi Indofarma ini.
Pada saat ini.
Kita sudah mulai.
Dan insya Allah dengan kapasitas 4 juta sebulan.
Ini bisa menjadi solusi juga untuk bagaimana penerapan daripada COVID ini.
Kita bisa tekan secara menyeluruh.
Kementerian BUMN melalui perusahaan farmasinya PT Indofarma Tbk.
Akan memproduksi obat terapi COVID-19 ivermectin.
Izin edar obat ini telah dikeluarkan Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM.
Dengan harga Rp5.000 hingga Rp7.000 per tabletnya.
Ivermectin akan diproduksi sebanyak 4 juta tablet per bulan.
Ukurannya adalah 12 mg per tablet.
Tim Liputan, CNN Indonesia.